Sementara itu, Ketua Panitia Pelaksana FIBA Asia Cup 2022, Junas Miradiarsyah menyampaikan
Lapangan basket untuk FIBA Asia Cup 2022 sudah siap digunakan.
Berbagai arahan akan diterima oleh Ketua Panitia dalam rapat bersama Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Yang menginginkan acara tersebut sukses.
Sudah menjelang 15 hari untuk tanggal 12-24 Juli untuk FIBA Asia Cup.
Dan sebelumnya tanggal 1 dan tanggal 4 Juli ada pertandingan Indonesia dengan Saudi Arabia dan Jordan.
Itu merupakan bagian dari tes event kami.
Kami sampaikan perkembangannya dan bisa disampaikan bahwa untuk lapangan dan untuk infrastruktur.
Mudah-mudahan kita bisa mendapatkan arahan dan juga dibantu diawasi agar penyelenggaraan ini.
Bisa sesuai dengan rencana.